Mogoknya sejumlah pilot Lion Air berdampak pada penerbangan maskapai itu di Bandara Internasional Juanda.
Sampai Selasa siang sejumlah penerbangan mengalami penundaan atau delay.
Sampai Selasa siang ada 6 penerbangan Lion Air yang ditunda, antara lain jurusan Jakarta Balikpapan dan Lombok Praya.
Penundaan ini membuat penumpang di Bandara Juanda menumpuk.
Penumpang mengeluhkan tidak ada pemberitahuan soal penundaan ini.
Mereka baru tahu pesawat yang akan ditumpangi mengalami penundaan setelah membaca papan pengumuman.
Rata-rata penundaan terjadi antara 2 sampai 3 jam untuk penerbangan siang dan penumpang lain untuk penerbangan sore juga cemas jika harus mengalami penundaan. Saya tahu konfirmasinya dari papan pengumuman.